Oleh karenanya kami telah menyiapkan konsep pengamanan. Jadi untuk pengamanan malam takbir, ya kami juga kembali menghimbau kepada masyarakat untuk bisa melaksanakan takbir, memuliakan, memakmurkan masjid-masjid di kampung ataupun.
Sendiri. Jadi tidak perlu konvoy, tidak perlu berkeliling, jadi akan lebih baik. Silakan takbir di masjid-masjid yang ada di wilayahnya masing-masing.